Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pemerintah telah mengucurkan anggaran 1,9 triliun rupiah.
Untuk rekonstruksi dan rehabilitasi pasca gempa di Lombok dan Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Rincian anggaran tersebut dikucurkan kepada Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Sebesar 307 miliar rupiah, termasuk pemberian kepada 5.000 unit rumah rusak.
Adapun mekanisme perbaikan rumah yang rusak tersebut akan direvisi kembali.
Sebab pemerintah mencatat terdapat 70 ribu rumah yang mengalami kerusakan.
Sri Mulyani menjelaskan anggaran untuk Kemensos sebesar 1,25 triliun rupiah.
Dana bagi Kemenkes sebesar 7,8 miliar, untuk Kementerian PUPR dikucurkan 176,2 miliar.
Sedangkan untuk Kemendikbud, Kementerian Keuangan menganggarkan dana 230 miliar.
Dan Kementerian SDM sebesar 1,5 miliar untuk membuat sumur.
Instruksi dari Bapak Wapres adalah untuk rumah yang sekitar 70 ribu.
Approach atau pendekatan yang paling baik adalah seluruh sudah diidentifikasi nama, alamat.
Dan kalau berdasarkan tingkat kerusakannya, kita akan transfer tahap pertama secara keseluruhan.
Sehingga tidak 5.000 dulu, 5.000 nanti bisa memunculkan spekulasi dan mungkin keresahan bagi yang belum mendapatkan.
Jadi sebaiknya mungkin tahap pertama.
Dulu sesuai dengan kesiapan pembangunan dan kesiapan untuk penggunaan anggaran itu kita lakukan secara bersama.